Informasi lain, calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok
Telah menjadi tersangka kasus penodaan agama.
Ya, meski demikian, Partai Persatuan Pembangunan kubu Djan Faridz.
Menyatakan tetap mendukung bahkan pasang badan untuk membela pasangan Ahok Jarot.
Dukungan P3 kubu Jan Farid tetap diberikan kepada pasangan Ahok Jarot.
Lantaran hanya pasangan calon dengan nomor urut 2 ini.
Yang berani dan siap menandatangani surat perjanjian untuk membangun masyarakat.
Terutama umat Muslim.
Nggak ada yang berani, cuma dia berani, dia teken di atas meterai.
Itu yang menyebabkan saya tidak akan mundur 1 milimeter pun untuk mendukung Ahok.
Dan saya didukung oleh DPW Partai Persatuan Pembangunan se-Indonesia, termasuk DPC.